Di tengah ketidakpastian situasi ekonomi global, Menteri Keuangan Republik Indonesia Sri Mulyani optimistis.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun 2017 ini bisa mencapai 5,1%.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 11 DPR, Menteri Keuangan juga memaparkan pendapatan pajak non-migas.
Yang turun dibandingkan tahun 2000.
Sri Mulyani menyampaikan dalam evaluasi APBN 2016.
Kementerian Keuangan akan segera melakukan reformasi perpajakan demi menggenjot pendapatan negara dari sektor pajak.
Pada rentang 2015-2016, penerimaan pajak negara tercatat di bawah 90%.
Dan menurut Komisi 11 DPR RI, penerimaan ini merupakan yang terendah selama 10 tahun terakhir.